Wah, keren banget ya tadi lagunya Mas Sandi yang judulnya Kini Kau Telah Kembali ya Mas ya.
Rasanya tuh jadi kayak nggak pengen batal puasa gitu ya.
Padahal kan puasa juga setahun sekali ya, jadi jangan batal dong kalau bisa ya, Mas Andi ya.
Mas Andi, suasana Ramadan sebelum dan setelah berkeluarga gimana, Mas?
Apakah ada perbedaan waktu di Jerman, waktu di Indonesia sekarang?
Makanannya lebih enak waktu udah berkeluarga.
Ya pasti berbeda ya.
Yang lebih enak pasti kalau udah berkeluarga, udah punya istri, udah punya anak ya, alhamdulillah.
Dulu kalau sendiri ya, pada saat itu saya lebih sering tinggal, masih sering, lebih sering tinggal di Jerman, Berlin, ya puasa.
Seadanya aja ya makanannya.
Seadanya juga nggak seadanya sih.
Pada saat itu kalau sahur biasanya kita buat sendiri.
Atau misalnya kita nginap di rumah.
Teman, oke.
Sahur bareng-bareng ataupun juga.
Biasanya ya sahur sendiri, buka juga sendirian gitu.
Cuman kadang di sana juga bisa juga kita mau buka puasa ramai-ramai sama teman ataupun juga.
Biasanya di masjid-masjid di sana banyak imigran dari Turki ya.
Terus saya sering kalau misalnya lagi memang nggak masak.
Ya kita pulang buka puasa bersama mereka gitu.
Enak juga sih, cuman ya beda jelas.
Kita sendiri di sana, jadi individu-individu aja sendiri gitu.
Jadi ke sana banyak imigran juga nunggu ngantri dikasih sup, jadi ya kasih baki kayak di penjara.
kayak barat barat gitu ya
Kita lihat di penjara gitu, masukin bread.
Cuman enak makanannya.
Dan saya juga kangen sih makanannya di sana.
Lebih panjang ya berarti waktunya ya kalau di sana? Apa sama aja? Di sana.
Kalau summernya memang lebih panjang.
Lebih pendek karena matahari itu
Imsak tuh baru jam 5.30 pun masih gelap ya.
Terus maghribnya tuh jam 5 udah kadang-kadang maghrib.
Dan nggak setiap Lebaran bisa pulang kan, Mas Andi?
Nggak bisa karena ya nggak setiap kali punya uang juga. Jadi.
Pulang pun saya harus nyari uang sendiri. Jadi nggak ada.
Kita lihat, wah punya duit nggak nih?
Ntar pulang, nanti gimana nih nanti sebulan ke depan nih ada nggak uangnya lagi?
Jadi ya, sorry Bu, Pak, belum bisa pulang nih.
Tiga tahun sekali pulang.
Sekarang sudah berkeluarga, gimana tuh?
Apakah lebih enak sekarang di rumah, lebih puasanya lebih nggak deg-degan mau masak apa ya gitu?
Di samping istri saya masakannya paling enak sedunia.
Menurut Mas Andi.
Menurut saya.
Pasti ya, istri saya.
Makanan selalu, ya kalau bulan puasa kita juga.
Ya sama-sama ya maksudnya.
Kita nyiapin bareng-bareng dan lebih banyak memang istri saya yang masak.
Dan buka juga, buka puasa rame-rame sama istri dan anak-anak.
Kadang-kadang sama orang tua juga.
Ya, yang pasti lebih.
Lebih hangat ya.
Udah berkeluarga, pastinya orang-orang yang paling membantu dalam berkarir Mas Andi semakin banyak ya.
Sudah ada istri, sudah ada anak.
Yang paling berperan nih dalam
Membuka jalan Mas Andi untuk ya udah deh gue jadi pemusik aja.
Siapa sih, Mas?
Diri saya sendiri.
Apakah ada teman gitu yang lo bisa nih mau nyanyi nih sebenarnya nih gitu-gitu apa gimana?
Ada sih, jadi saya mengikuti kata hati saya sendiri yang terdalam gitu. Jadi memang.
Mendesain rumah, saya bisa mendesain apa ya, bangunan segala macam yang mana saya pernah.
Sekolah dulu dan.
Cuman kalau misalnya itu kayaknya masih banyak yang.
Keren-keren juga gitu.
Nah, kalau di musik mungkin saya yang paling, yang nggak bisa, maksudnya yang paling saya bisa lakukan yang terbaik.
Terbaik dari segala bidang yang bisa saya lakukan, yang terbaik.

terbaik dari musik dan
Sandi ke Berlin.

Balik-balik ternyata sekarang jadi musisi.
Orang tua ngedukung nggak sih, Mas?
Terus emang apakah emang ada darah musisi gitu dari keluarga turunan?
Goal dalam kehidupan adalah happiness.
Jadi mau jadi apa aja ayah dan ibu saya mendukung ya dari dulu.
Kalau secara genetik keluarga saya, ayah dan ibu saya memang pemain musik, yang mana tapi.
Mereka tidak melakukan, tidak berprofesi sebagai musisi, sebagai ya mereka dulu.
Mungkin udah punya saya masih muda ya, umur 20-an, 21, 20, 24 ayah saya, terus 23 kayaknya. Terus ya pada saat tahun 70.
tujuh puluh an tahun tujuh puluh tiga
Nggak seperti sekarang keadaannya kan, ya harus kerja biasa lah. Akhirnya ya hanya sekedar.
Hobi mereka bermusik dan.
Memang alhamdulillah keluarga kami ya.
Otodidak musisi semua sih.
Menemukan gaya bermusik seperti ini nih sejak kapan?
Apakah semenjak ngamen-ngamen di Berlin, apa dari awal bermusik sama di rumah gitu? Udah
Udah gitar-gitaran dengan gaya vokal kayak gini.
Nggak tahu ya Pak.
Saya nggak pernah bergaya sih, ya bergaya saya apa adanya ya.
Seperti ini ya semuanya melalui proses dan saya nggak menyadari, saya nggak, oh saya mau bergaya ini ya gitu.
Musik saya seperti ini.
Kebanyakan mikir. Di musik dan di seni itu mohon dilepas ininya otaknya, maksudnya oh, oke, ini bukan sains gitu ya.
Ikutin aja sininya perasaannya. Maksudnya.
Makanya musik yang memang.
Katakanlah musik yang memang anak sekolahan gitu.
Motornya tuh leadernya anak sekolahan misalnya ya.
Lulus, wah sarjana musik ini itu.
Yang mana si Mick Jagger sama Keith Richards-nya.
Sekolah juga nggak lulus gitu.
Jadi bukan sarjana musik.
Sarjana vokalis ataupun sarjana pianis or gitaris.
Jadi udah terbukti ya.
Pablo Picasso juga nggak sekolah.
Jean-Michel Basquiat juga sekolahnya berantakan.
Yang penting fokus aja ya.
Dikerjakannya dengan sepenuh hati.
Di musik tuh yang penting.
Brain and your feeling itu lebih.
Yang feelingnya sih.
Dengan jenis suara seperti ini kan banyak nih, Mas.
Genre-genre musik yang lain gitu.
Kenapa memilih musik pop?
Apakah biar lebih komersil?
Cocok dengan pembawaannya Mas.
Sandi yang santai-santai gitu.
Ya soalnya ini yang.
Saya nggak bisa bermusik klasik.
Saya bermusik dangdut juga nggak bisa.
Ya inilah musik saya.
Memang ada di pop.
Bukan pilihan saya ya.
Jalannya begini aja.
Mas Andi kan sudah besar di Jerman.
Udah pernah mencicipi juga.
Industri musik di Jerman.
Sekarang balik lagi ke Indonesia.
Artis-artis, musisi-musisi yang
Berusaha mati-matian untuk go international.
Apa sih yang ada di pikiran Mas Andi gitu?
Apakah Mas Andi beneran meninggalkan jalurnya?
Yang sudah di Jerman itu.
Apakah bakal nanti balik lagi ke sana?
Apakah emang pengen?
Stay di sini.
Saya tiap tahun pulang dua kali ke Jerman.
Musik-musik saya masih diputar di radio Jerman.
CD saya juga bisa dibeli di Jerman.
Mungkin saya nggak pernah bilang.
Oh, saya akan ke sini ke situ.
Tujuan saya ke sini adalah awalnya ya.
Album saya pada saat itu tidak.
Di bawah naungan.
Record company yang.
Cuma kecil lah.
Ruang lingkup mereka cuman.
Bisa beli di.
Indonesia nggak nyampe.
Saya orang Indonesia.
Saya warga negara Indonesia.
Saya pengen dong.
Orang-orang Indonesia mengetahui saya gitu.
Saya sendiri ke sini DIY.
Saya distribusi ke sini.
Menulis lagu Malam Biru ternyata.
Lebih banyak di sini ya.
Anggun pun juga lebih banyak di sini.
Sampai ikut-ikut acara itu.
Fleksibel aja gitu.
Kan saya mau hidup.
Saya mau menafkahi anak saya.
Istri dan anak saya.
Nggak keluar negeri lagi.
Saya punya keluarga di sini.
Mau terbang ke sini kiri kanan.
Nggak harus mikirin orang lain gitu.
Go international itu sebenarnya.
Apa faktor keuntungan sih, Mas?
Kalau menurut
Itu semua ada.
Ya gimana kita caranya ke situ.
menurut saya harus punya brand juga ya
Jadi nggak cuma.
Ah, gue mau go international nih.
Mau jalan-jalan ke luar negeri.
Sekarang mau ke mana nih?
Mau go international ke mana?
Mau ke Eropa.
Amerika awalnya apa?
kalau kita udah tinggal di indonesia
Dan perlu semuanya kita tinggalkan di sini.
Harus menetap di sana.
Harus punya uang banyak.
Nah, kalau udah berkeluarga.
Buntutnya ada tiga.
Istirahat ya.
Uang lagi, lebih banyak lagi uangnya.
Ke sana ke sini.
Akhirnya berantakan dong.
Kalau misalnya sendiri.
Ada yang support belakang.
Walaupun nih CNN punya Amerika gitu.
Yang musiknya sama.
Kayak Britney Spears.
Musiknya sama nih.
Orang Amerika lebih milih.
Ini gue beli Christina Aguilera.
Ngapain nih orang bawa bendera Indonesia ke negara saya?
jati dirinya udah gak ada gitu ya
Sama aja penjajahan gitu loh.
Orang Amerika juga nggak mau.
Ke Jerman pun kita bawa bendera Indonesia.
Dengan lagu yang.
pop yang biasa
Yang biasa yang mereka.
Ya kita dianggap saingan.
Nggak bakal dikasih.
Nggak bakal dikasih slot juga.
Main aja nggak apa-apa di sini.
Itu baru keren.
Kita juga harus begitu.
Jangan yang nomor satu.
Nomor satu harus orang Indonesia.
Bukan begitu penonton.
Di segmen kedua ini nih.
Mas Sandi mau bawain lagu judulnya Superstar.
Superstar ini dari album ke?
Album pertama tahun?
2008. 2008. Berarti dirilis di
Tentang apa sih, Mas, lagu Superstar ini?
Superstar itu tentang lagu.
Bukan cuman antara dua orang.
Kakak ke adik.
Universal banget ya.
Berarti tema cinta emang.
Bisa dikembangin dan gak cuma itu-itu aja ya.
Bisa universal juga ya, Mas.
Semuanya bisa dikembangin.
Berapa lama, Mas, waktu itu rekaman albumnya yang Superstar ini?
sebulanan nih kayaknya
Baik pemirsa, mari kita saksikan penampilan Sandhy Sondoro.
Dengan lagunya yang berjudul Superstar.
uh uh uh
yeah yeah yeah
uh uh uh
yeah yeah yeah